Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Polemik penjualan saham pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Di perusahaan bir PT Delta Jakarta.
Dan wacana pembentukan pansus rotasi pejabat oleh DPRD DKI.
Menjadi sorotan publik.
Kedua kasus tersebut seolah menunjukkan hubungan.
Antara gubernur dan DPRD DKI memasuki fase panas.
Seperti dilansir dari Detik Finance,
Ketua DPRD DKI Jakarta Prasetyo Edi Marsudi.
Menolak penjualan saham pemerintah provinsi.
Di produsen Anchor Bir Delta Jakarta.
Menurut Edi, tidak ada keuntungan berarti.
Dari penjualan saham tersebut.
Namun Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengatakan.
Alasan penjualan saham tersebut justru karena
Pendapatan yang diperoleh tidak terlalu besar.
Anies berencana menggunakan dana hasil penjualan saham.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta di perusahaan bir itu.
Bulan Mei yang lalu kami sudah sampaikan ke Dewan.
Bahwa DKI memiliki dana kurang lebih

Yang diparkir di perusahaan bir.
Nah, kami memandang dana itu lebih bermanfaat.
Bila digunakan untuk pembangunan sekolah seperti ini.
Ini kita bisa membangun lebih dari 100 sekolah.
Seperti ini dengan dana yang ada itu.
Bisa dapat 240 bis.
Nah, kita sudah ajukan.
Kemudian ketua dewan menyampaikan belum diproses.
Jadi saya sampaikan, ya kita laporkan kepada masyarakat.
Karena ini adalah bagian dari janji kami.
Apalagi bulan depan adalah pileg.
Silahkan ditanyain aja para caleg itu.
Anda mau milih 1,2 triliun.
Mau dipakai untuk memajukan dunia peralkoholan.
Atau mau dipakai untuk memajukan air bersih untuk rakyat.
Kalau itu dipakai minimal 100 ribu.
Sambungan baru air bersih.
Tahun lalu kami minta ke Dewan.
1,2 triliun untuk membangun pipa air bersih.
Sementara itu menanggapi wacana pembentukan pansus rotasi pejabat DKI oleh DPRD.
Anies menyatakan sudah menjalankan semua proses rotasi sesuai dengan aturan yang berlaku.
Menurut Anies, rotasi jabatan di tubuh birokrasi normal dilakukan.
Selayaknya rotasi yang terjadi di TNI dan Polri.
Namun belakangan muncul tudingan rotasi tersebut bersifat politis.
Dan terjadi jual beli jabatan.
Meski mengaku telah mendengar isu tersebut,
Anies mengatakan hingga saat ini belum ada aduan yang bersifat material.
Semua aduan diproses, kita hormati.
Dan kita buat khusus malah dari inspektorat untuk menerima aduan itu.
Dan sejauh ini aduan yang masuk paling tidak sampai dengan hari Rabu ya.
Itu lebih pada keluh kesah.
Bukan aduan material.
Belum ada aduan material.
Aduan material itu adalah bahwa misalnya ada yang mengatakan jual beli itu belum ada aduan materialnya.
Jadi yang ada adalah tudingan-tudingan aja yang sampai kita sekarang belum ada materialnya.
Sebelumnya pada 25 Februari lalu,
Anies merotasi lebih dari 1.100 pejabat eselon 2, 3, dan 4 di lingkungan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
sebelumnya pada dua puluh lima februari lalu
hanis memperkenalkan kebijakan pemerintah dki jakarta
Antara Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan dan juga DPRD DKI.
Tampaknya memang sudah memasuki fase agak-agak panas.
Kalau kita belum bisa bilang ini panas sekali.
Nah, isu terkait DPRD yang terkesan menghambat penjualan saham Pemda DKI di pabrik bir PT Delta Jakarta.
Gertakan anggota dewan yang akan mempansuskan kebijakan Gubernur Anies.
Yang merotasi seribuan pejabat di lingkungan Pemda DKI.
Ada apa sebenarnya antara DPRD dengan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan?
Apakah betul ada ketidakharmonisan?
Dan seperti apa kemudian saat ini terkait dengan penjualan saham Pemprov DKI Jakarta di PT Delta Jakarta.
Kita akan ulas malam hari ini.
Di sebelah kiri saya sudah ada Mas Gembong Warsono, Ketua Fraksi PDIP DPRD DKI Jakarta.
mas gembong selamat malam
selamat malam mas fajar
Waalaikumsalam, terima kasih.
Dan di tengah sudah ada Mas Fajar Sidik, Sekretaris Fraksi Gerindra DPRD DKI Jakarta.
Mas Fajar, selamat malam, apa kabar?
Waalaikumsalam Mas Fajar.
Dan di ujung sudah ada Mas Adi Prayitno, akademisi politik dari UIN Jakarta.
Mas Adi, selamat malam, apa kabar?
Tadi kita sudah dengarkan bersama ya wawancara dengan Pak Gubernur, Pak Anies Baswedan.
saya mungkin langsung ke mas gembong kalau begitu
Apa yang membuat fraksi PDIP mungkin ya, atau mungkin dengan beberapa fraksi lain di DPRD DKI Jakarta.
Tidak mendukung atau belum mendukung soal penjualan saham Pemprov DKI Jakarta di PT Delta Jakarta.
Gini, tahapan kita.
Belum sampai pada tataran setuju tidak setuju.
Belum sampai pada tataran mendukung tidak mendukung.
Karena sejak awal sebenarnya yang kita minta kepada Pemprov DKI Jakarta adalah.
Kajian terhadap rencana Pak Anies melakukan pelepasan terhadap saham PT Delta.
Baru tahapan itu dulu.
Sehingga dari hasil kajian itu mampu meyakinkan kepada 106 anggota.
Untuk menyetujui apa atau tidak menyetujui apa yang menjadi keinginan Pak Anies.
Sebetulnya kan itu.
Namun sampai hari ini kan Pak Anies belum memberikan hasil kajian itu kepada dewan.
Sehingga dewan belum bersikap apa apa terhadap rencana Pak Anies itu.
Jadi tahapannya ini baru baru tahapan pimpinan.
Artinya pimpinan itu ya itu Pak Prasetyo Edi Marsudi sudah menyampaikan pada publik.
Tapi baru sebatas itu.
Karena pembahasannya belum sampai, Mas.
Tapi kan sudah ada surat, Pak Anies katakan dua kali loh Pak Mas Gembong suratnya.
Belum direspon atau seperti apa sebenarnya?
Untuk merespon itu kan harus ada pembahasan.
Jadi ini kan asetnya publik.
Asetnya warga Jakarta ketika Pak Anies mau melakukan pelepasan kan perlu ada pembahasan.
Pembahasan itu pembahasan antara DPRD dengan eksekutif.
Lah hari ini kan kita belum pernah melakukan pembahasan.
Bukan ketika surat sudah diberikan, kemudian DPRD merespon dengan mengundang atau baru membahas.
Atau sebenarnya bagaimana sih mekanismenya?
Jadi seharusnya ketika Pak Anies menyodorkan surat kepada dewan itu dilampiri.
Sudah disertai dengan kajiannya, itu belum ada.
Belum ada. Sejak awal ketika bulan Mei 2018 itu Pak Anies mengirimkan surat kepada pimpinan dewan.
Kami dari fraksi PDI Perjuangan menyampaikan pada publik kajiannya mana.
Kajian tidak kunjung diberikan kepada dewan.
Sudah diminta, Pak?
Tetapi susullah surat kedua. Susullah surat kedua yang baru berapa bulan atau beberapa minggu yang lalu.
Surat kedua sampailah ke pimpinan.
Jadi kalau tadi Mas Anies katakan dia menunggu pembahasan, menunggu diundang, kita sudah berikan surat, itu bagaimana dong Mas Gam?
Bahannya apa kita mau bahas?
Kalau kita bahas itu harus ada yang kita bahas apa.
Kan bukan sekedar menyetujui atau tidak menyetujui.
Tapi untuk sampai tataran persetujuan itu atau tidak persetujuan itu mesti ada pembahasan bersama dong.
Karena sekali lagi ingin saya kami sampaikan bahwa ini adalah aset publik, aset warga Jakarta.
Yang ketika mau ada pelepasan tentunya harus ada persetujuan, harus ada mekanisme yang kita lalui bersama.
Mas Fajar, kalau dari versinya Mas Fajar, mungkin teman-teman dari fraksi Gerindra, soal ini sebenarnya bagaimana?
Soal pelepasan saham. Kalau dari
Kami sudah jelas ya dari fraksi bahwa kami mendukung, menyetujui.
Apa pun itu alasannya, ya memang semua ini ada tahapannya.
kalau mas gampang kan belum tahu nih mau mendukung atau tidak mendukung
ya belum tahu
Mendukung begitu ya. Saya yakin beliau dukung.
Kan tadi yang bahasa beliau katakan tadi ada tahapan, ada mekanisme yang harus dilalui.
Tapi kalau kami bicara di sini bahwa ya apa yang dikatakan oleh Pak Gubernur bahwa.
Nggak mungkin kami ini provinsi ya membuat atau memproduksi minuman haram.
Itu alkohol lah istilahnya seperti itu.
Tapi secara sikap fraksi sudah mendukung?
Iya, mendukung keputusan.
Oke, nah soal yang tadi Mas Gembong katakan bahwa
Harusnya ada kajiannya dulu dong sebelum kita menentukan sikapnya bagaimana.
Itu tadi katanya belum disampaikan oleh Pak Anies Baswedan.
Kalau saya lihat ini hanya komunikasi aja ya.
Karena selama ini juga kami juga ada beberapa kegiatan juga yang mungkin terlepas dari itu Pak Gembong ya.
Jadi kurangnya komunikasi lah.
Kalau bilang harmonis ya cukup harmonis.
Cukup harmonis artinya ada bagian-bagian tidak harmonis.
Di sini ada berbagai macam kepentingan, yang jelas kepentingan kami ini semua untuk masyarakat ya.
Mas Adi melihat ini sebenarnya bagaimana, apa yang sebenarnya tengah terjadi saat ini ya?
Tentu tidak hanya kita lihat dari konteks yang kecil bahwa ini soal bir atau bukan.
Tapi apa yang sebenarnya Mas Adi pelajari dari masalah ini, Mas Adi, gimana?
Kalau membaca secara umum, seakan akan persoalan pelepasan saham bir di Jakarta ini ada dua hal.
Persoalan prosedural yang belum sampai ke teman teman DPR.
Ada hal hal yang jauh yang lebih subtansial yang belum diperdebatkan.
Apakah untung atau tidak buat DPRD Jakarta atau Jakarta secara umum.
Tapi sekali lagi politik itu tidak melulu soal yang subtansial dan prosedural.
Ada hal lain yang dibaca, misalnya soal saham bir ini kan sangat terkait dengan janji politik Pak Anies.
Ini kan satu paket kebijakan politik yang disampaikan dulu tentang menutup reklamasi, Alexis dan seterusnya.
Jadi apa pun argumentasi soal saham bir ini karena bagian dari kepentingan.
Janji politik harus diselesaikan itu satu.
Yang kedua, dalam logika sistem presidensialisme multipartai, sering kali eksekutif dalam konteks ini Anies Baswedan.
Itu suka tidak didukung oleh mayoritas kekuatan politik fraksi fraksi di DPR.
Misalnya ini terjadi pada Jokowi awal awal jadi presiden.
Hampir semua kebijakan politiknya diprotes oleh DPR karena mayoritas adalah oposisi.
Begitupun SBY 2004.
Nah, saya melihatnya Anies ini kan triple minority sebenarnya.
satu adalah sebagian besar
Satu adalah sebagai politisi pendatang baru.
Yang kedua, dia bukan ketua partai di level provinsi yang mampu memveto semua kepentingan politik.
Yang ketiga tentu mayoritas suara fraksi di DPRD itu tidak mendukung Pak Anies.
Inilah yang kemudian terjadi pada hari ini.
Protes soal sahambir, rotasi dan lelang jabatan.
Bagian dari hubungan yang sering kali adalah cacat bawaan dari sistem demokrasi sistem presidensial itu.
Jadi siapa pun gitu ya yang jadi gubernur DKI ini kebijakannya pasti akan diprotes.
Kecuali 2-3 tahun ke depan Pak Anies mampu melakukan adaptasi politik ke Pak Gembong dan yang lainnya.
Yang secara mayoritas menguasai fraksi di DPRD.
Kalau itu tidak dikurangi, saya kira resistensi dan protesnya apa pun akan diprotes.
Jangankan soal bir, jangankan soal rotasi, sendal jepit pun bisa jadi persoalan.
Jadi ini semata-mata karena oposisi begitu atau gimana?
Betul, itu karena oposisi dan kebetulan isunya cukup seksi.
Bir ini cukup seksi.
Terjadi sejak lama.
Apalagi ini di tahun politik.
Kalau nggak hati hati, ini kan soal pembelahan antara partai dan caleg pendukung penista agama dan bukan.
Jadi irisan pilkada 2017 yang lalu menjadi memori yang kembali bangkit.
Nah, saya agak sedikit kaget dengan Pak Gembong, termasuk salah satu caleg yang saat ini cukup agresif menanggapi isu ini.
Yang menarik dalam politik ini bukan soal untung dan rugi saham bir.
Tapi ini siapa yang pro halal haram dan tidak.
Ini mesti yang harus diantisipasi.
Itu kan yang tengah dilakukan oleh Pak Anies sebenarnya di luar kebijakan bahwa itu menunaikan janji kampanye?
Tapi kan demo yang kemarin dilakukan oleh teman teman yang di luar DPRD itu adalah mencoba untuk menarasikan yang menolak soal pelepasan Sambir adalah kelompok kelompok yang saat ini memang tidak ramah terhadap umat Islam.
Ini bahaya dalam politik gitu ya.
Jadi ada implikasinya ya.
Politik itu kan begitu menariknya.
Oh, ini pendukung cebong memang begitu kok.
Ini pendukung kampret yang didukung ijtima ulama tapi kelakuannya nggak islami.
Kan begitu tarikan tarikannya.
Harus dikatakan kereta yang anjlok hari ini itu dikaitkan dengan pencitraan salah satu capres gitu.
Itulah politik kita sekarang, tarikannya pilpres.
Makanya kalau nggak hati hati, seseksi dan sepenting apa pun isu soal bil rotasi dan lelang jabatan akan menjadi blunder bagi siapa.
ini seharusnya yang hati hati siapa nih mas gemung dan gas
Gembong terutama.
Kalau Bang Fajar ini sudah dapat untung banyak gitu.
Cukup diam duduk manis sudah untung banyak, Bang.
Ya justru itulah kami ingin menjelaskan kepada, ini kan soal sekali lagi, ini soal aset.
Soal aset Pemprov DKI Jakarta.
Karena aset Pemprov DKI Jakarta, kami sebagai wakil rakyat DKI Jakarta tentunya ingin mempertanggungjawabkan ini kepada warga Jakarta.
Karena sudah lama ya, sejak tahun 70 ya.
Jangan sampai keputusan yang kita ambil nanti cacat.
Kan intinya itu.
Hanya karena menunaikan janji kampanye.
Janji kampanye boleh.
Harus ditunaikan, iya.
Tetapi sekali lagi ya Pak Anies jangan membabi buta ketika ingin mencapai sasaran memenuhi janji kampanye itu.
Boleh lah seperti itu.
Nanti saya akan tanya ke Mas Fajar usai jeda.
Tapi kita harus break terlebih dahulu.
Prime News akan segera kembali sesaat lagi.
Oke, Anda kembali di Prime News.
Kita masih mengulas soal apa?
Pelepasan saham BIR oleh Pemprov DKI Jakarta dan kemudian bagaimana hubungan antara DPR dan juga Anies Baswedan sebagai Gubernur DKI Jakarta.
Saya ingin ke Mas Fajar.
Tadi kita sempat singgung banyak hal ya di awal awal dengan Mas Adi dan juga Mas Gembong.
Jangan semata-mata hanya karena menunaikan janji kampanye.
Ini kebijakan ini semata-mata menunaikan janji kampanye atau memang ada pertimbangan yang memang substansial bagi rakyat Jakarta?
Kalau saya bicara Pak Gubernur, sudah pasti dia punya program kerja.
makanya dia bentuk
Makanya dia bentuk yang namanya TGUPP.
Di mana mereka ini menyusun semua kegiatan untuk ke depan 5 tahun Pak Anies bekerja.
Jadi kalau untuk PT Delta sendiri, ini kalau saya pribadi, ini memang sudah seharusnya dijual.
Kenapa Mas Fajar?
Karena melihat dari keuntungan juga udah tidak apa ya signifikan gitu, maksudnya tidak terlalu berpengaruh.
Dan yang kedua juga kan masih banyak yang perlu.

Contohnya ada beberapa rumah susun yang harus kita rapikan.
Ada beberapa sekolah yang harus kita bangun lagi.
Dan penambahan kartu Jakarta, kartu lansia Jakarta.
Masih banyaklah program-program yang memang harus kita penuhi.
Dan paling tidak itu uang rakyat kita kembalikan ke rakyat.
Dan kalau saya lihat dari sejarah minuman itu sendiri.
Kan dari perusahaan Belanda itu kan dinasionalisasikan oleh Pak Ali Sadikin almarhum pada saat.
Karena saat itu saya melihat mungkin kekurangannya pendapatan daerah saat itu.
Maka salah satu jalannya seperti itu.
Meskipun dividennya 36 miliar per tahun, secara performance perusahaan tersebut cukup positif catatannya, Mas Fajar?
Tapi kalau untuk saat ini untuk Jakarta uang segitu nggak kelihatan.
Maksudnya manfaatnya kurang.
Lebih baik kita berikan kepada sesuatu yang sangat bermanfaat.
Dan melibatkan orang banyak.
Dan saya yakin ini lebih berpahala lah ya.
Khususnya untuk Pak Gembong.
Tidak begitu kelihatan uang segitu, kenapa harus dipertahankan?
Kalaupun memang sikap dari fraksi PDIP dan juga teman teman mendukung ya.
Ini kan saya nggak tahu, tadi katanya belum.
Tapi agak agaknya ke mana nih Mas Gembong, mendukung atau tidak mendukung?
Sekali lagi sejak awal atau sejak kemarin kita sampaikan kita belum sampai tataran itu.
Kita adalah yang kita minta kepada Pemprov DKI.
Jakarta soal kajian.
Sehingga aset yang dimiliki oleh warga DKI Jakarta mau kita lepas itu ada hitung hitungannya.
Katakanlah kita bisnis berdua.
Kenapa dijual gitu. Kan gitu.
Nanti kalau tiba-tiba saya setuju saja karena saya disalahkan oleh warga Jakarta.
Saya juga nggak mau seperti itu.
Saya nggak mau nanti digugat oleh anak cucu kita karena kelakuan kita dan lain sebagainya.
saya enggak mau seperti itu
Ini adalah bagaimana prosedur sama sama harus kita lalui.
Karena ketika bicara aset ini bukan sederhana kita membahasnya.
Perlu kajian yang mendalam berkaitan aset yang sama.
Oke, meskipun Mas Pras ketua DPRD agak-agaknya resisten dengan kebijakan Pak Anies ini?
Itu kan pernyataan Pak Ketua DPRD.
Itu kan belum kita bahas.
Pribadi ketua DPRD dengan pembahasan di DPRD kan hal yang berbeda.
Kan gitu loh.
Nanti ketika kita sudah bahas bersama sama, mungkin kesimpulannya akan berbeda.
Gitu loh. Jadi kita belum bisa hari ini belum bisa kita simpul bahwa DPRD menolak.
Maka Pak Anies nggak boleh memvonis itu.
Kemudian kita diadu dengan warga Jakarta, nggak boleh seperti itu.
Keputusannya belum.
kok sudah menyampaikan seperti itu
Kan menunggu kajian dulu.
Kalau menurut Mas Gembong sendiri, betul tidak bahwa sebenarnya lebih baik dijual saja?
Karena memang tidak ada keuntungan yang cukup signifikan.
Tadi Mas Fajar katakan.
Kalau tadi Mas Anies juga katakan ikut berproduksi dalam minuman.
Keras begitu, minuman alkohol.
Baik atau buruknya kalau kita ketahuan ketika sudah ada hasil pembahasan.
Kalau hari ini kita belum bisa.
Jadi ketika sudah kita bahas bersama-sama baru kita simpulkan.
Oh, baiknya begini.
Lah dibahas aja belum.
Jadi saya tetap berpegang pada prosedurnya harus sama kita lalui.
Sehingga semua orang tidak saling menyalahkan satu dengan yang lain.
Nanti kita alihkan aja ke bir Pletok gitu.
Artinya cuma sekali lagi prosedur ini harus kita lalui.
Yang tadi Mas Adi katakan bahwa ini tampaknya memang.
Oh ya, tadi Mas Adi sudah jelaskan banyak ya.
Mengenai politik di daerah begitu ya.
Antara oposisi dan sebagainya.
Dipolitisasi atau dipolitisir atau gimana?
Pak Anies yang mempolitisir itu.
Bukan DPRD.
Pak Anies lah.
Kalau kita enggak kok.
Artinya cobalah Pak Anies kalau sejak kemarin memberikan kajian.
Sudah kita bahas bersama dengan Pak Fajar.
Ayo kita sampaikan kepada publik.
Lah ini belum apa-apa.
Oh, nanti saya adukan pada warga.
Ya kan nggak boleh lah seperti itu.
Ini kan soal komunikasi.
Maka sekali tadi sampaikan oleh Pak Fajar.
Yang notabene partai pendukung.
Beliau sudah menyatakan.
Komunikasilah yang harmonis.
Bagaimana membangun komunikasi antara dewan dengan eksekutif.
Karena bagaimanapun mengelola Jakarta nggak bisa sendirian.
Mesti ada kebersamaan.
Ada kesatuan pemahaman terhadap bagaimana proses pembangunan Jakarta ini.
Jadi yang baru mendukung dua saja ya Mas Fajar ya?
Gerindra juga PKS ya.
Pan gitu belum tahu juga?
Saya komunikasi pribadi dengan beberapa anggota.
Cuman itu tadi.
Seyogyanya lewat aturan yang ada lah.
Tapi yang jelas mereka mendukung.
Secara pribadi ya.
Karena beberapa kali kita kunker, kita bahas itu yang mendukung.
Cuman yang sungguh disayangkan dari pimpinan kami ini.
Kenapa dalam satu tahun itu?
Kenapa tidak bersurat balik kepada gubernur?
Atau kembalilah.
Di internal rapim gitu kan.
Pimpinan praksi praksi dirapatkan.
Ya, sampai sekarang juga.
saya belum pernah dengar

Mas Adi, bagaimana melihat tadi perkembangan yang sudah kita sampaikan?
Justru Mas Anies mempolitisasi itu kata Mas Gembong.
Begitu juga bacaannya Mas Adi.
Atau ada hal yang lain?
Pak Gembong sama Pak Fajar ini terlampau berhati-hati.
Kalau di media yang berkembang tidak sesederhana itu.
Betul bahwa rapat gubernur dan DPRD ini harus melalui sejumlah prosedur.
Mungkin ada hearing, ada RDP.
Nanti akan meningkat ke panja, ada pansus gitu ya.
Yang akan mencoba menginvestigasi.
Plus dan minusnya soal bir atau apa pun lainnya.
Tapi publik sekali lagi tidak melihat secara itu.
Apalagi bukan soal untung dan rugi.
Jauh hari sebelum soal.
Terutama yang kasus bir ya.
Orang sudah melihatnya ini alkohol haram gitu ya.
Tidak sesuai dengan nafas Islam dan semacamnya.
Ini penting gitu untuk dinarasikan.
Kalau saya membacanya.
Pelepasan saham bir yang menjadi polemik.
Ini akumulasi dari berbagai kepentingan.
Satu memang janji politik.
Yang kedua ada perspektif halal haramnya.
Perspektif untung dan rugi.
Yang sering kali belakangan lebih banyak dikutip oleh Pak Anies.
Kalau sebelum sebelumnya bicara tentang rugi dan untung.
Agak sedikit memang disampaikan oleh Pak Anies.
Narasi dan diskursus publik yang ditangkap adalah.
Bahwa seakan akan ada desakan dari publik.
Bahwa bir ini tidak layak untuk dikonsumsi di masyarakat Jakarta.
Makanya ada istilah orang Jakarta.
Nggak butuh minuman alkohol.
Lebih butuh air bersih yang jauh lebih menyehatkan.
Tarikan tarikan nafas yang semacam
Ini yang kemudian membuat diskursus tentang bir terutama menjadi menarik.
Apalagi yang di demo kemarin oleh teman teman.
Alumni 212 adalah isu isu yang berkaitan dengan Islam dan gak Islam.
Ini narasi narasi yang cukup besar dikaitkan dengan tahun politik.
Kalau ini tidak dikelola dengan baik.
Terutama oleh Pak Gembong.
Ini nanti akan ada garis.
Halal haram yang itu tadi ya.
Itu garis demarkasinya.
Seakan akan soal pelepasan saham bir ini menjadi halal dan haram.
Ini partai yang mendukung.
Islam ataupun tidak.
Ini kan cukup berbahaya menurut saya.
Mesti ada kajian yang jauh lebih komprehensif gitu loh.
Itu yang kemudian ditunggu kepada publik.
Kalau ini tidak dicegah.
Ini tidak dilokalisir.
Persoalannya hanya menjadi Islam dan gak Islam.
Tentu tidak produktif perdebatannya gitu loh.
Mas Gembong melihat arah yang sama juga tadi dibaca oleh Mas Adi?
Karena memang awalnya Pak Anies yang selalu disampaikan bicara haram halal.
Tapi sekarang kan sudah nggak muncul itu.
Bicara masalah untung rugi.
Berapa sih angka 36 miliar dibandingkan dengan APBD kita yang 89 triliun? Nggak ada.
Ini kan narasi yang terakhir disampaikan.
Yang terakhir.
Awalnya kan dijual kan bukan itu, Bos.
Kan itu loh.
Makanya saya katakan cara cara seperti ini.
Ya harusnya komunikasi lah yang intens antara Pak Gubernur dengan minimal pimpinan dewan lah.
Minimal pimpinan dewan lah gitu loh. Sehingga.
Sehingga persepsi yang muncul di tengah tengah masyarakat.
Akan menjadi berbeda.
Mas Fajar, ada yang ingin ditanggapi tadi apa yang tadi Mas Adi sudah ulas?
Gak enak kalau tanggapan dari beliau kita menang banyak.
Cuman intinya begini.
Memang ini ya amanat umat juga ya.
Istilahnya biar bagaimana kita nih hampir mayoritas Jakarta umat Islam.
Dan juga apa ya, nilai segitu juga sudah sangat tidak bisa diharapkan lagi.
Dan yang terakhir juga.
Kita mau apa yang nanti dari hasil penjualan ini ya apa yang menjadi niat Pak Gubernur ya diberikan kepada masyarakat DKI itu.
Tapi yang jelas mau digarisbawahi juga Pak Gembong.
Maksud dan baik gubernur udah setahun lalu ya.
Ini menurut saya sudah terlalu jauh dari kita kampanye saat itu.
Jangan setahun yang lalu.
2 tahun yang lalu pun kalau nggak ada kajiannya bagaimana kita mau.
Kan gitu loh.
jangan setahun yang lalu
2 tahun yang lalu pun kalau nggak ada kajian.
Minimal dari Pak Pras ini selaku pimpinan, ya mengarahkanlah Pak Gubernur lah.
Sehingga tidak menjadi polemik kan pada saat ini.
Ini membahayakan semua sebetulnya.
Bukan hanya fraksi PDIP saja.
Tapi kami semua di DPR ini sangat membahayakan.
tapi kalau misalnya sudah diajukan dari tahun lalu harusnya sudah ada kajian ya
Harusnya kan sudah ada.
Ya mungkin ini kan karena komunikasi dari Pak Pras dengan Pak Gubernur aja.
Kalau menurut saya secara pribadi.
Mas Gembong, jadi sebenarnya inti silang pendapat.
Tidak mufakat ini sebenarnya apa?
Apakah karena komunikasinya yang tidak berjalan?
Karena tentu ini tidak bisa dijalankan kalau tidak ada approval dari DPRD.
Kita harus jeda terlebih dahulu.
Prime News akan segera kembali sesaat lagi.
Secara aturan, secara yuridis tentu rencana Pak Anies untuk menjual saham itu tidak akan bisa berjalan.
Kalau tidak ada approval dari DPRD.
Jadi dari dialog kita malam hari ini.
Dari tadi saya sempat wawancara dengan Pak Anies Baswedan.
Akar permasalahan sehingga tidak ada kata mufakat ini ada di mana menurut Mas Gembong?
Dari siapa ke siapa?
Ya dua belah pihak lah.
Kita nggak boleh sebelah aja.
Artinya komunikasi mesti ada disambut dua belah pihak.
Antara eksekutif dan legislatif.
Tadi awal saya sampaikan minimal komunikasi yang intens antara pimpinan dengan eksekutif.
gubernur dalam hari ini
Gubernur dalam hari ini.
Minimal itulah.
Kalau sama anggota mungkin tidak dulu nggak apa-apa.
Tapi minimal pada pimpinan.
Supaya di bawah jadi cair juga.
Kan gitu loh.
Tapi kalau komunikasi yang beku seperti ini.
Kan dulu yang selalu dituntut oleh Pak Fajar ini soal komunikasi.
Ketika zaman dulu Gubernur Ahok.
Buntunya komunikasi antara DPRD dengan eksekutif.
Nah sekarang saya ganti tanya, Pak.
Bahasanya belum sama aja.
Ya memang ini komunikasi perlu dibangun.
Karena penyelenggara pemerintahan ini kan berdua.
Antara eksekutif dan legislatif.
Nah, ketika mau ambil keputusan seperti ini kan mesti kita duduk bareng.
Bagaimana untuk bisa merumuskan keputusan yang terbaik untuk rakyat Jakarta. Kan begitu.
Dilihat dari helikopter view-nya lebih luas lagi tadi Mas Adi katakan.
Ini pembelahan.
Implikasi bahkan ke pilpres kira kira begitu mungkin ya.
Halal, haram dan sebagainya.
Fraksi PDIP menyikapi ini bagaimana?
Ya karena udah terlanjur dilempar seperti itu oleh Pak Anies.
Bola sekarang kan ada di lapangan.
Posisi bolanya kan ada di lapangan.
Ya tergantung masyarakat menangkapnya bagaimana. Kan gitu.
Coba kan disampaikan.
Fraksi PDI Perjuangan memberikan penjelasan secara detail.
Sikap yang nanti akan kita sampaikan kan kita sampaikan.
Jadi bukan soal tadi sampaikan oleh Pak Adi bahwa ini pembelahan ini.
Tapi kita perlu sampaikan.
Karena hari-hari ini kami yang digebukin kan.
Tapi karena kami digebuk perlu kami jelaskan.
Ini loh, belum sampai tahapan, belum sampai tataran.
Setuju tidak setuju.
Kan gitu loh. Oke, belum sampai.
Yang jelas kan ini sudah terdengar lama rencana ini.
Arah arahnya akan mendukung atau tetap tidak atau tidak mendukung sebenarnya?
Terlepas dari kajian yang belum diterima.
Belum bisa menjawab itu.
Wujudnya kita belum tahu.
Kajian itu sebagai alat ukur kita untuk memberikan keputusan.
Dengan yang tadi Mas Anies katakan bahwa dengan keuntungan segitu.
Sama dengan kita keuntungan dari Alexis.
Uangnya juga tidak begitu besar dan sebagainya.
Bisa dialihkan untuk pembangunan yang lain.
Misalnya penjualan itu sepakat tidak?
Apa yang disampaikan Pak Anies itu kan disampaikan kepada publik.
Tapi kalau kita duduk di meja DPRD belum tentu seperti itu, Bos.
Kan gitu loh.
Bisa berubah ya?
Ya bisa berubah kan gitu. Artinya.
Artinya apa yang disampaikan pada publik nanti.
Kemudian kita bahas bersama sama DPRD.
Dengan berbagai pertimbangan.
DPRD punya pertimbangan.
Eksekutif punya pertimbangan.
Mungkin kesimpulannya akan berbeda.
Maka sekali lagi saya sampaikan.
Berkali-kali saya sampaikan sebetulnya.
Pak Anies kan punya tangan.
Harusnya ini yang berperan aktif.
Bagaimana melakukan komunikasi komunikasi politik dengan DPRD.
Sehingga kajian yang diminta oleh DPRD bisa didiskusikan antara BPPUMD dengan DPRD.
Baik, Mas Fajar.
Masalah ada di komunikasi antara kedua belah pihak, kata Mas Gembong.
Sepakat dengan hal itu?
Bukan sepakatnya.
tapi berarti siapa
Enggak, begini loh.
Maksudnya kesepakatan ini memang harus ada kajian mekanisme.
Obrolan lah ya di internal.
Karena ini kan kita rumah tangga yang besar.
Mengurusi APBD ini hampir 80 triliun sekian.
Nah, jadi kalau kami melihat secara global, ini memang sudah harus dijual apa pun alasannya.
Cuman yang jelas memang.
Ini kita DPRD harus punya sikap secara pribadi, itu aja.
Nah, kepribadian kita ini mempunyai sikap bahwa ya ini harus dijual pertama.
Dan untuk kajian kan bisa menyusul.
Yang jelas ini barang haram nggak perlu ada lagi di bumi Jakarta.
Jadi halal haram dong berarti masalahnya.
Itu tujuan utama.
Enggak, sekarang kan gini. Kita.
Kita kan ada dua nih kalau menurut saya.
Yang pertama itu tadi mengenai halal haram.
Kalau saya bicara mengenai halal haram.
Karena saya lahir dari keumatan.
Yang kedua, itu tadi keuntungan.
Udah haram tidak ada untung.
36 miliar kan ada untungnya, Mas Fajar.
Tapi kan itu mungkin sekitar tahun 80-an, 90 besar.
Tapi untuk tahun 2000 sekian silva kita aja lumayan ya Pak. 13,7.
Jadi paling tidak ya kalau kami dari Gerindra ya apa pun itu ya lepas saja gitu.
Yang penting apa yang menjadi tujuan Pak Gubernur tadi ya direalisasikan lah.
Ada upaya upaya mungkin untuk mendekati fraksi fraksi yang lain yang tampaknya belum sepakat dengan PKS dan juga Gerindra?
Sebetulnya seperti ini bukan cair dan tidaknya ya.
Kalau dilihat dari beberapa teman yang pernah ngobrol lah, pernah kita membahas ini.
Sebetulnya mereka juga mendukung apa yang menjadi keinginan Pak Gubernur.
Cuman itu tadi mekanismenya yang harus dilalui.
Itu yang saya dengar dari teman-teman ya, dari berbagai fraksi lah.
Fraksi apa tuh yang kira kira akan mendukung menurut Mas Fajar?
Belum bisa disebutkan.
Karena ini kan bicara anggota, bukan bicara pimpinan.
Masih anggotanya ya, belum secara sikap fraksi ya.
Ya, sikap fraksi belum.
Mas Adi, tadi Mas Anies katakan insya Allah akan selesai, mufakat dan lain sebagainya.
Melihat dari dialektika kedua belah pihak ini, di satu sisi kita ada aturan bahwa memang ada approval dari DPRD.
Ujungnya menurut Mas Adi akan kayak gimana nih?
Apakah akan menguap lagi, akan hilang, atau betul-betul sepakat soal bir ini?
Misalnya begitu ya atau?
Saya sebelum itu pertama politik ini kan soal momentum.
Mungkin setahun, setahun setengah belakangan soal pelepasan saham birnya hanya sayup sayup tidak terdengar.
Sekarang momentumnya pilpres.
Adalah satu momentum yang cukup pas untuk menarasikan ini kepada publik dengan kencang.
Pak Anies mampu memainkan itu dengan baik.
Dia mengajak hampir seluruh lapisan masyarakat Jakarta.
Untuk melakukan investigasi.
Dan pemantauan terhadap berbagai isu yang cukup seksi.
Sampai caleg-calegnya, partai-partainya apa.
Jadi soal momentum yang pertama.
Yang kedua yang cukup clear.
Ini adalah ujian nyata bagi Pak Anies sebagai governor minority.
Yaitu gubernur minoritas yang dukungan fraksi fraksi di DPRD itu cukup minim.
Ini menjadi ujian bagi Gerindra dan PKS.
Secara umum bahwa sebagus apa pun subtansi politik yang coba untuk dieksekusi.
Selama bangunan komunikasinya ini nggak match dengan teman teman yang.
Mayoritas kebetulan Akan terulang. Akan terulang lagi ya?
Karena politik dalam banyak hal.
Bukan hanya soal yang suatu hal yang subtansial saja.
Tapi sangat terkait dengan bagaimana.
Apakah sering bicara bareng, ngopi bareng?
Main bulu tangkis bareng dan semacamnya.
Dan semua politik itu tidak melulu diselesaikan di Kebon Sirih.
Bisa saja di lapangan olahraga.
Nah, itu mungkin yang tidak dilakukan oleh Pak Anies.
Jadi Pak Anies mungkin perlu down to earth juga.
Ke teman teman fraksi yang selama ini memang.
Membangun garis demarkasi.
Perbedaan secara politik dengan Pak Anies.
Yang ketiga saya baca implikasi dari soal saham bir ini.
Kalau dilihat suasana batin masyarakat sekarang.
Ini memang membangkitkan memori pilkada 17 lalu.
Kalau dicek teman teman yang orasi kemarin.
Salah satu tuntutannya adalah.
Jangan pilih partai dan caleg yang.
Tidak mendukung pelepasan saham bir ini.
Ini kan serem sekali seakan akan.
Asosiasi Pak Gembong dan yang lainnya ini.
Adalah caleg dan partai yang tidak pro.
Kelompok-kelompok agama Islam.
Jadi wajar kalau bangunannya ini seakan.
Soal pembelahan yang terjadi pada awal pilkada.
dan momentumnya menjelang pilpres lagi
Dan momentumnya menjelang pilpres yang juga sama ternyata.
Nah, dengan katakanlah ini sudah bola dilempar.
Tadi kata Mas Gembong tadi kan.
Mas Adi juga katakan ini.
Mas Anies memainkan peran dengan baik.
Teman teman dari PDIP.
Nasdem mungkin dan kawan-kawan?
Harus bagaimana kemudian agar tidak terimplikasi?
Dari apa yang terjadi itu. Gimana?
Apa yang dilakukan oleh Pak Gembong saya kira juga bagus.
Menjelaskan bahwa persoalan pelepasan saham bir ini bukan soal.
Seperti yang dibayangkan orang.
Bukan halal dan haram.
Tapi ada komunikasi yang terputus.
Draft penyusunan tentang pelepasan bir ini.
Ternyata proposalnya belum sampai.
itu yang publik mungkin juga belum banyak informasi
Perlu disampaikan kepada publik.
Karena konsumsi ini sudah terlangsung.
Terlanjur sudah dikonsumsi cukup masif.
Seakan akan PDIP, Bang Gembong, Pak Pras itu sudah menolak.
Jadi perlu mungkin upaya upaya yang jauh lebih agresif.
Dari teman teman yang dianggap menolak selama ini.
Menjelaskan bahwa ini bukan soal halal dan haram.
Tidak ada proposal tentang penjualan saham bir ini. Kira-kira.
Baik, terakhir Mas Fajar akan berusaha mungkin mencolek Mas Anies.
Untuk segera kajiannya dilampirkan.
Agar bisa dibahas atau Oh iya, nanti kami.
Melalui fraksi.
Nanti kami ingatkan Pak Gubernur.
Agar membuat sesegera mungkin kajian itu agar.
Segera mungkin juga kami bahas di internal fraksi.
Dan mungkin di internal pimpinan semua fraksi.
Agar ya Pak Gembong bisa menjalankan tugasnya dengan baik.
Saya tahu hati beliau kok.
Mas Gembong, mungkin juga Mas Pras atau mungkin teman-teman fraksi di PDIP.
Mencoba untuk membuka komunikasi dengan Pak Anies ke depan?
Atau supaya ini cepat selesai?
Yalah, biar nggak berlarut-larut.
Saya yakin Pak Ketua DPRD, Pak Pras, saya yakin.
Punya cara bagaimana untuk bisa melakukan komunikasi yang baik.
Agar persoalan ini tidak menjadi bola liar.
Saya yakin seperti itu.
Karena bola liarnya merugikan ya.
Oke baik, terima kasih banyak Mas Adi.
Mas Fajar, Mas Gembong, terima kasih.
Kita tunggu nanti seperti apa pembahasannya.
Mudah-mudahan tidak alot dan menemukan kata sepakat antara DPRD.
Dan juga eksekutif Mas Pak Anies Baswedan sebagai Gubernur DKI Jakarta.